Berikutnya ke informasi lain, puluhan prajurit TNI mendatangi markas Polrestabes Medan untuk mempertanyakan kasus yang menjerat ARH.
Tersangka pemalsu surat keterangan lahan di Sumatera Utara.
Saat datang, para prajurit TNI itu tampak terlibat cekcok dengan Kasat Reskrim Polrestabes Medan, Kompol Teguh Fatir Mustafa.
Dalam video yang beredar, para prajurit TNI itu menemui Kompol Teuku Fathir Mustafa di ruang penyidik lantai 2 gedung Satreskrim Sabtu kemarin.
Kompol Teguh Fatir menjelaskan kepada para prajurit TNI terkait penahanan subjektif berdasarkan alat bukti sebagai pelaku kejahatan sesuai dengan pasal yang dikenakan.
Namun penjelasannya dipotong prajurit TNI tersebut.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kabid Humas Polda Sumut Kombes Pol Hadi Wahyudi menjelaskan kedatangan puluhan prajurit TNI ke Polrestabes Medan.
Untuk berkoordinasi terkait status penahanan ARH yang merupakan saudara dari Mayor TNI Deddy Hasibuan.